Terkait dari konvoynya dia.
Terkait dari pamflet yang disebarkan.
Brosur yang disebarkan.
Semuanya akan ada, masih ada analisa.
Nanti dianalisa oleh penyidik.
Dengan dikaitkan beberapa.
Keterangan saksi-saksi yang sudah.
Dikumpulkan oleh penyidik.